Sejumlah tokoh dari kalangan profesional dan juga politik satu persatu sudah berdatangan ke Istana Negara untuk memenuhi panggilan Presiden Joko Widodo.
dalam persiapan pembentukan kabinet kerja periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Pelaksana tugas Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Suharso Monoarfa adalah salah satunya.
Selain memaparkan tugas yang diberikan, Suharso juga memberikan tanggapan terkait adanya tiga nama pemimpin partai yang kini dicalonkan sebagai menteri.
Seperti Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar, Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra, termasuk dirinya yang mengemban jabatan sebagai pelaksana tugas Ketua Umum P3.
Presiden meminta saya untuk menyiapkan sebuah roadmap, bahkan dalam waktu dekat untuk mempresentasikannya dalam sidang kabinet perdana.
Untuk menjelaskan kepada kabinet mengenai hal itu dan selebihnya membicarakan tentang ekonomi secara umum.